Komisi 8 DPR dalam masa reses persidangan kelima mengunjungi Pondok Pesantren Al-Qodiri 1 di Jember, Jawa Timur, Senin 1 Agustus.
Ketua Komisi 8 Yandri Susanto mengatakan kunjungan ini merupakan bentuk pengawasan terhadap lembaga penyelenggara pendidikan agama Islam.
Pada kunjungan ini, anggota Komisi 8 mengecek kurikulum, cara pengajaran, dan interaksi antara pengajar dan santri.
Yandri Susanto mengatakan pemerintah berkomitmen menjaga pondok pesantren dan seharusnya tidak ada toleransi dari aparat hukum bagi para pelaku kekerasan seksual.
Saya kira itu mesti ada variabel yang harus terukur. Nah, kalau itu kita lakukan, mungkin tindakan preventif bisa kita lakukan untuk menghindari kejadian-kejadian yang tidak kita inginkan tadi. Tapi jangan sampai kejadian itu mengeneralisir seolah-olah pesantren begitu, tidak. Itu kan hanya oknum. Jangan rusak pesantren gara-gara itu. Maka negara harus hadir, kita punya komitmen, pesantren harus menjadi tulang punggung karakter anak bangsa.
Pengurus Pondok Pesantren Al-Qodiri 1 Jember mengatakan, selain lewat pendidikan, akhlak dan moral juga harus ditekankan pada semua warga Ponpes, mulai pengajar, pengasuh, dan murid.
Semua aktivitas di ponpes ini pun dilakukan secara terbuka.
Tidak boleh ada hal-hal yang sifatnya itu.
Hanya individu, jadi harus terbuka.
Sebagaimana yang terjadi di salah satu pesantren yang kemarin viral itu kan dia melakukan tes lesan atau bagaimana itu kan secara hanya berdua.
Dan di sini nggak diperbolehkan, harus terbuka. Itu salah satu cara kami untuk menghindari tidak terjadinya hal semacam itu.
Siapa pun itu, jadi ketua, misalnya kepala sekolah ataupun siapa, harus ada pendamping.
Tidak boleh berdua dengan.
Murid, tidak boleh. Komisi.
DPR menambahkan pentingnya peningkatan perhatian pemerintah kepada Ponpes, baik dari sisi anggaran, kebijakan, dan sarana prasarana.
Ponpes sebagai salah satu lembaga pendidikan yang mampu melahirkan anak bangsa berkarakter, mampu memimpin di lingkungan masing-masing dan mengisi posisi penting di republik ini.